Majikan aku udah datang.
Itu kebetulan di kamar belakang ada baju-baju punya majikan aku yang udah gak kepake.
Ya ampun Siti, kamu baik banget.
Makasih banyak ya.
Aku bakal cari rumah yang baru kok.
Yaudah kalau gitu aku samperin mereka ya.
Kalian membiarkan Mama diusir dari rumah Mama sendiri.
Pergi semuanya, pergi!
Hanya Rafiq yang bisa membantu Mama.
Kalian satu pun gak ada yang bisa membantu Mama.
Kalian pasti akan diusir sama Rafiq.
Rafiq, jangan bilang kalau kamu sekongkol sama mereka, Rafiq. Please.
Kalau kamu kerja sama sama perempuan ular ini.
Saya ini saudara kamu, Rafiq.
Masa kamu tega sih, Rafiq?
Aku nggak pernah merasa kamu anggap saudara.
Kamu ini menganggap aku seorang pelayan.
Kalau kamu butuh tenaga.
kamu butuh tenagaku
Begitu kamu selesai, kamu campakkan aku lagi.
Gak pernah aku merasa adik kamu.
Om tega ya?
Selama ini Om hidup dari siapa?
Alah, ya memang mami kamu tuh suka ngasih om duit.
Tapi karena aku mengerjakan pekerjaan kotor dia.
Ada job, ada duit.
Om itu keterlaluan.
Aku pikir Om cuma jahat sama Raina.
Om juga jahat sama Mama.
Kamu tuh persis kayak mama kamu, tau gak?
Kalau Om gak terpengaruh sama dia.
Om gak akan seperti ini.
Mungkin Om akan jadi orang lurus.
Kamu satu-satunya yang saya harapkan untuk menolong saya, Raffi.
Selamatkan dulu. Tante!
Ya ampun, Ma.
Yuk kita masuk yuk. Nah.
Cynthia, please buka pintunya.
Armin cepat usir mereka ya.
Ayo kita pergi dari rumah ini.
Kenapa hidup saya jadi seperti ini? Aina.
Mau dipegang.
ya ampun siti
Aku boleh minta tolong gak sama kamu?
Kalau aku dan keluarga aku tinggal di rumah kamu.

Siti makasih banyak ya.
Terima kasih banyak ya.
Di sini ada beberapa kamar. Nanti Kak Raina.
Terus nanti Afif, Bella bisa sama Siva.
Kamarnya sebelah mana ya?
Kamarnya ada di belakang sana.
Sama-sama, Kak Raina.
Aku cuma bisa bantu kalian untuk malam ini aja.
Karena besok pagi majikan aku udah datang.
Oh iya, kalau misalkan kalian nggak bawa pakaian,
Itu kebetulan di kamar belakang ada baju-baju punya majikan aku yang udah gak kepake.
Ya ampun Siti, kamu baik banget.
Makasih banyak ya.
Untuk besok, aku bakal cari rumah yang baru kok.
Yaudah kalau gitu aku samperin mereka ya.
Anting-antingnya si Sylvia itu lucu-lucu, keren-keren, permata dan limited edition.
Mama udah ngincer dari dulu.
Tadinya aku pikir kita akan kalah.
Kalau aku jadi mereka,
Yes, betul sekali, my baby.
Dan sekarang ini kita sudah berhasil menguasai semua surat-surat berharga milik mereka.
Mengusir Sylvia dan juga Afif.
Sekarang kamu harus segera panggil pengacara.
Bekukan semua rekening mereka.
Supaya mereka kelaparan di jalanan.
Dan akhirnya mati.
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Aku akan pastikan.
Satu-satunya harta yang tersisa di mereka.
Adalah baju yang melekat di badan mereka.
Itu sepertinya dramatis sekali ya, my sweetheart.
Afif, kita ke depannya gimana sekarang?
Setiap masalah pasti ada jalan keluarnya, Kak.
Yang terpenting sekarang adalah kita bersabar dan terus tawakal.
Aku yakin kalau kita terus bersama semuanya akan baik-baik aja.
Afif dan keluarganya.
Sekarang udah kehilangan semua yang mereka miliki, Ma.
Dari rumah mereka sendiri.
Terus Bella gimana?
Mas, memangnya siapa Mas yang mengusir mereka?
Dan juga Gavin.
Mereka emang pantas menerima itu semua.
Biarkan aja mereka merasakan apa yang mereka lakukan sama kita dulu.
Nur, kamu itu gak boleh ngomong seperti itu.
Bagaimanapun juga Bella itu bersama mereka.
Kalau mereka susah, Bella juga ikut susah.
Mah, Bella bisa aja kan ninggalin mereka.
Tapi yang ada apa?
Bella malah memilih untuk tinggal bareng sama mereka.
Berarti itu salahnya Bella sendiri dong, Ma.
Kita boleh benci keluarganya Afif.
Kita harus melakukan sesuatu untuk Bella.
Kiko, Mama mohon kamu lakukan sesuatu.
Kita harus menolong Bella, Iko.
Gak tahu, Ma, Iko juga bingung.
Ira bener.
Bella gak mau menerima bantuan dari aku.